Mahkamah Agung Republik Indonesia menetapkan Hakim Agung Soeharto sebagai Wakil Ketua Mahkamah Agung bidang non-yudisial.
Penetapan ini berdasarkan hasil sidang paripurna khusus pemilihan Wakil Ketua Mahkamah Agung bidang yudisial yang dilaksanakan pada 22 April lalu.
Sidang paripurna dipimpin oleh Ketua Mahkamah Agung dan diselenggarakan secara terbuka.
Sidang pemilihan ini diikuti oleh 47 hakim agung dari 51 hakim agung di Mahkamah Agung.
Enam hakim agung hadir di ruang sidang, sementara satu hakim agung hadir di lantai 12 dikarenakan sakit.
Hakim Agung Soeharto terpilih menjadi Wakil Ketua Bidang Non-Yudisial dalam proses pemilihan yang diikuti oleh 5 Hakim Agung yang bersedia mencalonkan diri sebagai calon Hakim Agung.
Lima Hakim Agung yang terdaftar antara lain Hakim Agung Hamdi, Hakim Agung Haswandi, Hakim Agung Irfan Fahrudin,
Hakim Agung Pri Pambudi Teguh, dan Hakim Agung Soeharto.
Dalam proses pemilihan hingga penghitungan suara, Hakim Agung Soeharto dan Hakim Agung Haswandi lolos ke putaran kedua proses pemilihan.
Namun akhirnya Hakim Agung Soeharto terpilih dengan perolehan suara sebanyak 24 suara, sedangkan Hakim Agung Haswandi memperoleh 22 suara dan satu suara abstain.
Dengan demikian, Soeharto disahkan oleh Ketua Mahkamah Agung sebagai Wakil Ketua Mahkamah Agung bidang non-yudisial terpilih periode 2020.
Terima kasih kepada semua hakim agung yang telah memilih dirinya untuk mendampingi Ketua Mahkamah Agung.
Ia menyatakan akan berusaha sebaik mungkin untuk mengemban amanat yang telah diterimanya.
Soeharto menambahkan dalam menjalankan tugasnya nanti, Soeharto akan berkomunikasi secara intens kepada Wakil Ketua Bidang Yudisial Sunarto.
Yang sebelumnya menjabat sebagai Wakil Ketua Non-Yudisial.
Tatkala saya memikul beban yang kemungkinan berat ini, masih ada yang saya bisa curhat.
Yakni Yang Mulia Bapak Sunarto.
Karena beliau sebagaimanapun juga satu periode mengemban amanat sebagai wakil ketua bidang non yudisial.
Sehingga apa yang telah beliau alami bisa di-sharing kepada saya.
Inilah yang saya jadi agak yakin mengemban amanah ini untuk menjaga marwah Mahkamah Agung ke depan.
Mendampingi kepemimpinan Yang Mulia Ketua Mahkamah Agung ke depan.
Dengan terpilihnya Hakim Agung Soeharto sebagai Wakil Ketua Mahkamah Agung bidang non-yudisial.
Ketua Mahkamah Agung Muhammad Syarifuddin menyatakan selamat atas terpilihnya Soeharto sebagai Wakil Ketua Bidang Non-Yudisial.
Selain itu, Syarifuddin berharap Hakim Agung Soeharto dapat menjalankan amanah ini dengan sebaik-baiknya.
Dalam memimpin support unit Mahkamah Agung sehingga terwujudnya visi dan misi Mahkamah Agung.
Sudah barang tentu harapan kita seperti tadi saya sampaikan.
Tugas-tugas daripada wakil ketua non yudisial itu mengenai man, money, and material.
Yang harus dilaksanakan mau atau tidak mau untuk melaksanakan core bisnis kita.
Core business kita itu adalah penyelesaian perkara.
Kita berharap semakin baik core apa namanya supporting unit ini ke depan semakin mendekatkan kita.
Kepada terciptanya Badan Peradilan Indonesia yang agung itu.
Sudah barang tentu dengan supporting unit yang baik, maka penyelesaian perkara pun akan lebih baik.
Hakim Agung Soeharto sebagai Wakil Ketua Non-Yudisial terpilih akan mengisi jabatan Wakil Ketua Non-Yudisial yang sempat kosong.
Sunarto dilantik menjadi Wakil Ketua Mahkamah Agung bidang yudisial pada 3 April 2021.